Mahkamah Konstitusi memutuskan melarang calon anggota DPD rangkap posisi sebagai pengurus partai politik.
Belakangan kemudian beredar surat dari DPD yang meminta MK untuk ditinjau ulang.
Wakil Ketua DPD RI Nono Sampono mengakui lembaganya meminta keberadaan Mahkamah Konstitusi ditinjau ulang.
Kepada cnnindonesia.com, Nono Sampono menjelaskan surat permintaan peninjauan ulang keberadaan lembaga Mahkamah Konstitusi bukan hanya keinginan DPD saja, melainkan juga dari MPR dan DPR.
Permintaan tinjau ulang pelaksanaan tugas dan kewenangan MK itu tertuang dalam surat yang ditandatangani Wakil Ketua DPD Nono Sampono tertanggal 21 September 2018 yang beredar di kalangan awak media.
Dalam surat itu, MK dianggap telah mengeluarkan putusan yang inkonstitusional.
Terkait larangan pengurus partai politik menjadi senator DPD.
Sebelumnya, MK telah memutuskan pengurus parpol dilarang menjadi senator pada 23 Juli 2000. Pada mayat ular. Namun dapat membuat upaya itu menjadi sia-sia.
Dikutip detik.com, putusan itu membuat DPD kaget, terutama calon senator yang juga pengurus parpol yang maju pada pemilu 2019 nanti.
Menengahi hal itu, MK mengadakan jumpa pers dan menegaskan putusan tersebut.
Dilaksanakan pada pemilu 2019 mengingat tanggal pembacaan putusan pada 23 Juli lalu.
Ya, benarkah surat dari DPD yang meminta keberadaan Mahkamah Konstitusi ditinjau ulang ini sebagai dampak dari keputusan MK yang melarang calon anggota DPD rangkap jabatan sebagai pengurus partai politik?
Nah, untuk menjawab pertanyaan ini, saya sudah ditemani oleh Mas Bayu Dwi Anggono, analis hukum.
Tata Negara dari Universitas Jember.
Terima kasih Mas Bayu, kami juga masih menunggu kedatangan dari Fajar Laksono, jurubicara Mahkamah Konstitusi yang kami tunggu masih dalam perjalanan menuju CNN Indonesia.
Namun kami sebelumnya juga telah mendapatkan konfirmasi kesediaan dari Benny Ramdhani, Ketua Komite 1 DPD RI.
Namun yang bersangkutan di saat-saat terakhir sebelum kita memulai dialog pada malam hari ini membatalkan kesediaannya.
Kita akan bahas saja dengan Mas Bayu dulu.
Kalau kita lihat ini.
Ini apa namanya, keputusannya cukup mengagetkan meskipun tidak mendapatkan pemberitaan yang cukup heboh gitu Mas ya di mass media.
Tapi ini jujur saja ini membuat kita semua kaget.
Apa maksudnya DPD ingin meninjau ulang Mahkamah Konstitusi?
Kita buka dulu yuk suratnya, boleh kita pertunjukkan.
Apa sih sebenarnya isi surat yang dimaksud oleh DPD dikirimkan ke beberapa lembaga tinggi negara ini?
Ini kurang lebih suratnya.
Seperti ini ditandatangani oleh Pak Nono Sampono kalau tidak salah ya.
Oke, saya bacakan.
Oleh karena itu DPD RI memandang putusan MK nomor 30 PUU sekian sekian sekian yang telah menjadi dasar terbitnya peraturan KPU adalah inkonstitusional karena bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Ini terkait dengan putusan MK sebelumnya terkait dengan pengurus partai politik tidak boleh mencalonkan diri sebagai calon anggota DPD.
Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia menyatakan sikap politiknya untuk segera meninjau kembali keberadaan Mahkamah Konstitusi yang dalam pelaksanaan wewenang dan tugas konstitusionalnya tidak mencerminkan sebagai lembaga kekuasaan kehakiman yang memiliki kewajiban mengawal penegakan hukum dan konstitusi.
DPD menyatakan sikap politiknya meninjau kembali keberadaan Mahkamah Konstitusi.
Nampaknya ini terakhir ya.
Oke, ini terakhir.
Mas Bayu, bagaimana Anda menerjemahkan katanya sikap politik dari DPD yang ingin meninjau kembali keberadaan Mahkamah Konstitusi?
Ini bahasa orang awamnya nih, apa yang dimaksud DPD dengan mengirimkan surat ini?
Bahasa sederhananya, DPD ingin membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Bahasa terang benderangnya seperti itu.
Ini kan cuma dalam konteks surat ini kan sedikit disamarkan dengan ditinjau ulang.
Tapi ingat, segera ditinjau ulang keberadaannya.
Meninjau ulang keberadaan itu kan artinya dia mengatakan bahwa keberadaannya saat ini itu dianggap tidak kemudian bisa mencerminkan kehendak DPD tentunya.
Sehingga kemudian untuk ditinjau ulang.
Ditinjau ulang adalah bahasanya adalah ya dibubarkan.
Ditinjau ulang berarti intinya DPD ingin membubarkan oleh.
Membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Sebagai dampak adanya putusan nomor 30 tahun 2018 tanggal 23 Juli yang dianggap oleh DPD itu merugikan.
Apakah pertanyaan publik lagi Mas yang sangat simpel.
Oke, DPD tidak suka dengan putusan MK.
Kemudian DPD merekomendasikan agar MK ditinjau ulang.
Berarti ya quote unquote bahasa manusianya dibubarkan gitu.
Emang bisa MK dibubarkan?
Emang bisa DPD memberikan rekomendasi untuk membubarkan lembaga tinggi lainnya gitu? Kalau kita
Kalau kita lihat adresat tujuan surat ini kan ditujukan kepada Presiden Republik Indonesia.
Dan ketua MK.
Semua lembaga tinggi negara, termasuk ketua MK.
Kalau kita lihat ini adalah jelas adalah gerakan politik DPD untuk membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Karena dalam pasal 37 Undang Undang Dasar.
Kewenangan untuk mengubah undang undang dasar.
Ini kan keberadaan lembaga itu bisa ada, bisa bubar kan diatur dalam undang undang dasar.
itu adalah kewenangan
Itu adalah kewenangan dari MPR.
MPR itu terdiri dari anggota DPD dan anggota DPR.
Jadi ini ingin mengajak lembaga lembaga negara yang lain.
Terutama DPR karena ditujukan ketua DPR, ketua MPR juga.
Untuk marilah karena MK ini putusannya dianggap merugikan DPD.
Mari saya ajak untuk kita mengubah undang undang dasar untuk membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Itu yang dilakukan oleh DPD.
jadi ini bukan main main
Itu bukan main-main, itu maksudnya.
Menurut Anda ini serius apa langkah gertak gertak saja atau seperti apa, Mas Bayu?
Bagi saya ketika ini sudah keluar menjadi sebuah pernyataan politik.
Ditantangani oleh pimpinan DPD, yaitu wakil ketua DPD.
Dan dinyatakan di situ adalah hasil kesepakatan DPD secara keseluruhan.
Ya, ini adalah sangat serius menurut saya.
Berarti ini sikap kelembagaan resmi ya, bukan Pak Nono atau Pak Oso secara pribadi.
Karena disebutkan dalam kop suratnya pun adalah Dewan Perwakilan Daerah.
Yang tanda tangan adalah pimpinan.
Di Undang-Undang MD 3 yang mengatur DPD, yang mewakili lembaga keluar adalah pimpinan.
Jadi ini dianggap mewakili lembaga secara keseluruhan.
Jadi bisa kita sebutkan bahwa ini adalah gerakan sistematis untuk membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Yang sebenarnya adalah anak kandung reformasi sama juga dengan DPD.
Dan dalam konteks kekuasaan kehakiman.
Ini adalah serangan sangat serius, saya katakan, terhadap kemerdekaan kekuasaan kehakiman.
Kekuasaan kehakiman itu, Mas Budi, dijamin di dalam pasal 24 ayat 1 Undang Undang Dasar.
Baik Ma maupun MK memiliki kemerdekaan dalam menjalankan wewenangnya.
Kemerdekaan itu ada dua.
Institusinya dia tidak bertanggung jawab kepada lembaga legislatif atau eksekutif.
Kan tidak bertanggung jawab MA maupun MK.
Yang kedua, dalam mengambil putusan, hakim-hakim harus di.
Jauhkan dari rasa takut lembaganya akan dibubarkan atau hakimnya akan diberhentikan.
Kalau itu sudah tidak dimiliki oleh kekuasaan kehakiman.
Maka jangan harap kekuasaan kehakiman akan merdeka.
Yang ada adalah kekuasaan kehakiman seperti era Orde Baru.
Oke, sebelum kita sampai ke dampaknya bagi putusan MK.
Bagaimana hakim-hakim MK dan MK secara kelembagaan juga mungkin saja punya dampak dari keputusan politik ini.
Karena kan DPD mengajak lembaga lembaga tinggi yang lainnya gitu kan Mas Bayu ya.
Seberapa masuk akal sikap politik DPD ini?
Kita bicara sikap politiknya dulu.
Seberapa masuk akal, seberapa bisa diterima logika yang dibangun oleh DPD ini?
Surat ini menurut saya sangat tidak masuk akal sebenarnya.
Pertama, kalau tadi Mas Budi membacakan poin pertama.
Dpd menyatakan putusan MK nomor 30 tahun 2018 itu inkonstitusional.
karena bertentangan dengan pasal dua puluh delapan
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Punyakah DPD kewenangan untuk menguji putusan MK?
Padahal pasal 24 C ayat 1 Undang Undang Dasar jelas.
Putusan MK bersifat final.
Putusan MK itu dia adalah peradilan pertama dan terakhir.
Terakhir artinya apa yang diputuskan oleh MK ya itu harus dilaksanakan.
Tidak ada lagi mekanisme untuk menguji putusan Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana mungkin kemudian.
DPD dalam pernyataannya politiknya di bagian pertama.
Menguji putusan Mahkamah Konstitusi.
Ke mana DPD ketika MK membuat banyak putusan yang menguntungkan DPD?
Sebelum ini banyak sekali putusan MK yang menguntungkan kelembagaan DPD.
Soal peran legislasi DPD.
Dulu DPD diamputasi oleh DPR.
Dpd hanya boleh mengajukan dan membahas undang undang pada tahap pertama.
Tingkat pertama di pembahasan di pansus, pembahasan di komisi.
Tapi oleh MK dikatakan tidak.
Dpd bisa untuk membahas sampai tingkat kedua di paripurna.
Berarti menambah kekuatan lagi dong.
Iya, mengembalikan marwah DPD sebagaimana dikendaki oleh Undang Undang Dasar.
dulu di undang undang pemilu sebelum undang undang tujuh dua ribu empat
Syarat anggota DPD itu boleh calon anggota DPD itu tidak ber-KTP provinsi yang dia wakili.
MK mengatakan lah DPD itu mewakili provinsi.
Kalau KTP calon anggota DPD itu bukan dari provinsi itu, bagaimana dia representasi daerah?
MK batalkan itu.
MK minta seluruh anggota DPD, calon anggota DPD, KTP-nya harus KTP provinsi di mana dia mencalonkan diri.
Terus DPD juga soal kemandirian anggaran.
MK bilang DPD harus kasih kemandirian anggaran.
Soal pertimbangan memilih anggota BPK dan lain sebagainya.
Banyak sekali putusan MK sudah secara kelembagaan menguntungkan DPD.
Tapi apakah DPD kemudian pada waktu itu menyatakan sikap yang sama seperti ini kan enggak?
Itu dari segi kewenangan ya.
Tapi sebelum masuk ke poin kedua lagi, Mas Bayu.
Putusan yang menjadi jurisprudensi alasan kenapa DPD ingin membubarkan MK itu?
Menurut logika akal sehat Anda itu menguntungkan atau merugikan DPD?
Bagi DPD kan merugikan. Bagi Anda itu menguntungkan atau merugikan?
Putusan yang sekarang ini menurut saya adalah putusan bukan soal menguntungkan merugikan ya bagi saya.
Tapi putusan itu apakah sesuai dengan maksud konstitusi atau tidak, undang undang dasar.
Putusan ini tentu sesuai dengan maksud undang undang dasar.
Parlemen kita itu terdiri representasi, ada representasi politik, partai politik adalah DPR.
Jadi kalau Anda anggota partai politik ingin menjadi anggota parlemen, Anda daftar jadi caleg dong, caleg DPR dong.
Tapi kalau Anda bukan orang politik, tapi Anda ingin memperjuangkan aspirasi daerah, Anda ingin membangun daerah.
Daftar jadi calon anggota DPD.
Jadi sebenarnya putusan ini juga menyehatkan DPD juga, marwah lagi, mengembalikan marwah ya.
Ada dalam undang-undang dasar, nggak ada sesuatu yang bertentangan.
Jadi nggak jahat juga, bukan merugikan DPD juga sebenarnya dalam perspektif Anda.
Betul, jadi ini menurut saya tidak merugikan DPD.
Tapi merugikan beberapa oknum dalam dpd mungkin menurut saya iya.
Kita akan membahas lagi bagaimana logika tadi. Yang pertama poin Mas Bayu adalah bagaimana DPD menilai putusan ini melanggar atau inkonstitusional gitu kan.
Sehingga diputuskan untuk direkomendasikan untuk dibubarkan Mahkamah Konstitusi.
Apa logika-logika lainnya kita akan bahas usai jeda berikut ini, tetap bersama kami. Tidak hanya Mas Bayu Dwi Anggono yang bersama saya malam hari ini.
Terima kasih Mas Fajar. Ini kaget juga nggak mendengar rekomendasi ini atau biasa saja atau biasa aja ya? Anda juga nggak kaget atau sedih juga karena bisa saja nih kalau dibubarkan Mas Fajar nanti kerjanya apa juga bingung juga. Tapi saya mau kembali ke Mas Fajar dulu sebelum saya akan meminta perspektif Mas Fajar sendiri.
Tadi logika kita membaca logika putusan ini atau logika rekomendasi ini.
Yang pertama tadi ada menilai bahwa DPD tidak punya hak apa-apa untuk menguji kembali apa namanya ini inkonstitusional atau konstitusional putusan MK ini.
Itu yang pertama. Yang kedua apa?
Ya, jadi kita masih bicara soal poin pertama soal tadi yang DPD mengatakan bahwa putusan MK itu inkonstitusional. Mengenai putusan
Karena bertentangan dengan pasal 28I Undang Undang Dasar.
Kita harus ingat juga bahwa bersamaan dengan kewenangan MK untuk menguji undang undang terhadap undang undang dasar.
Maka MK itu mendapat fungsi yaitu sebagai penafsir tunggal dan penafsir akhir konstitusi.
Jadi bisa dibayangkan kalau semua lembaga negara kemudian menafsirkan konstitusi sesuai dengan kepentingannya masing-masing.
Ya, apa yang terjadi? Kekacauan dong.
Sekarang DPD mengatakan bahwa putusan MK ini dianggap inkonstitusional karena bertentangan dengan tafsir DPD atas pasal 28 i bahwa.
Bahwa tidak boleh.
Ada sebuah kejadian yang itu diberlakukan ke belakang. Itu tafsir DPD.
Tapi kan itu bukan tafsir yang mengikat. Tafsir yang mengikat adalah tafsir yang dibuat oleh kekuasaan kehakiman.
Dalam hal ini adalah MK.
MK sudah mengatakan ya putusan ini berlaku 2019.
Kenapa juga kemudian DPD masih mengatakan enggak, ini bertentangan dengan pasal 28 I.
Nah kalau semua lembaga yang kemudian diputus MK menafsirkan sendiri sendiri konstitusi.
Kekacauan yang terjadi.
Nanti presiden yang berkepentingan dengan undang undang diputus oleh MK.
Dia menafsirkan sendiri.
Apa jadinya? Aturan main bernegara kan seperti itu.
Itu secara hukum logika akal sehat ketatanegaraan dan secara politik Anda lihatnya gimana?
Saya pikir dpd ini kan para politisi representasi daerah yang tentu juga paham terhadap isi dari konstitusi.
Janganlah mempertontonkan kepada rakyat, rakyat yang harusnya juga kita dorong untuk taat berkonstitusi.
Kemudian DPD jungkir balik mempermainkan konstitusi seperti ini.
Kan nggak sehat.
Yang ketiga adalah coba kita lihat lembaga negara itu kan diatur lembaganya, pejabatnya dan kewenangannya di Undang Undang Dasar.
Di pasal 22D, pasal 22D ayat 1 sampai 4, nggak ada satupun kewenangan DPD yang disebut bisa menguji putusan MK.
Dpd itu kewenangannya adalah satu, mengajukan dan ikut membahas RUU tertentu.
Otonomi daerah, penggabungan pemekaran daerah, perimbangan keuangan daerah.
Memberikan pertimbangan RUU di bidang pajak, agama, APBN.
Memberikan pengawasan, melakukan pengawasan atas RUU di bidang otonomi, atas undang-undang otonomi daerah dan undang-undang pajak agama APBN.
Memberikan pertimbangan terhadap calon anggota BPK.
Itu limitasi kewenangan DPD.
Nah, kalau semua lembaga negara menambah kewenangannya sendiri, menguji putusan MK, kewenangan baru.
Buat apa kemudian kita punya konstitusi?
Buat apa kita punya aturan main bernegara?
Baik, oke. Saya akan ke Mas Fajar sekarang.
Mas Fajar, tadi kalau Mas Bayu mengatakan bahwa Anda sendiri pasti sudah baca apa rekomendasi.
Surat dari DPD yang kita lihat bersama tadi.
Mas Bayu tadi menafsirkannya bahwa DPD ingin membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Apakah tafsir yang sama juga ditafsirkan atau diinterpretasikan oleh MK?
Saya kira memang begini, memang tidak secara eksplisit dikatakan di situ.
Surat itu kan terdiri dari tiga paragraf lah.
Paragraf pertama itu mengatakan.
DPD prihatin terhadap putusan.
Prihatin itu sudah menunjukkan ketidakhormatan terhadap putusan Mahkamah Konstitusi kan.
Yang kedua, tadi dikatakan Mas Bayu, putusan MK ini bertentangan dengan pasal 28I.
Ini saya kira memang ada ketidakpahaman atau kekurangpahaman terhadap hakikat kita berkonstitusi.
Apa itu Mahkamah Konstitusi.
Apa itu mekanisme judicial.
Tadi dikatakan Mas Bayu ini ada apa namanya, kenapa kemudian tiba-tiba DPD itu ingin menjadi lembaga yudikatif gitu.
Yang bisa kemudian menguji putusan MK bahkan kepada Undang Undang Dasar.
Ini satu hal.
Dan yang terakhir yang ingin saya katakan.
Dpd di paragraf akhir itu mengatakan sikap politiknya untuk meninjau ulang keberadaan MK.
Ini sebetulnya memang masih multitafsir.
Tetapi apa yang Anda tafsirkan?
Kan multitafsir.
Tafsir Fajar Laksono atau mungkin para hakim MK?
Jadi begini, jadi ini sebetulnya bukan yang pertama gitu ya.
MK kemudian diminta untuk direview kembali kewenangannya.
Dulu tahun 2006 setelah MK di awal-awal periode gitu ya, membatalkan undang-undang ketenagalistrikan.
Membatalkan Undang-Undang Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Itu kan dibatalkan semuanya.
Itu kemudian menggelisahkan pembentuk undang-undang.
Tahun 2006 waktu itu Ketua DPR Agung Laksono itu berpidato di hadapan anggota DPR bahwa.
Kegelisahan anggota DPR terhadap kiprah Mahkamah Konstitusi.
Yang membatalkan secara keseluruhan undang-undang KKR.
Undang-Undang Ketenagalistrikan itu perlu disikapi.
Jadi kata Pak Agung Laksono pada pidato itu.
Ini kewenangan MK terlalu absolut sehingga diperlukan penataan ulang.
Lalu Pak Agung mengatakan perlu undang-undang tentang penataan hubungan kerja lembaga negara.
Itu yang pertama.
Nah, guliran ide itu, bagaimana kemudian pembentuk undang-undang khawatir terhadap.
Kiprah Mahkamah Konstitusi dalam melaksanakan kewenangannya itu berlanjut.
Ingin merevisi undang undang Mahkamah Konstitusi.
Itu sejak 2006.
Tapi kemudian baru bisa berhasil direvisi tahun.
Itu pun kemudian setelah diuji di MK, beberapa hasil revisi itu dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan tidak mengurangi wewenang MK ya?
Ya, tidak mengurangi wewenang MK.
Jadi kita tafsirkan dari apa namanya, ini surat biasa sebetulnya.
Surat biasa, makanya setelah diterima oleh MK 26 September diterima oleh Ketua MK.
Lalu seperti surat-surat biasa.
Ini akan dibahas oleh para hakim konstitusi begitu untuk diminta pandangannya gitu kan.
Tetapi sampai sejauh ini Mahkamah Konstitusi belum merasa atau mungkin tidak merasa penting untuk merespon ini secara resmi, kira-kira begitu.
Tidak merasa penting untuk merespon secara resmi.
Bukankah ini lembaga resmi, lembaga tinggi negara juga yang mengeluarkan surat yang resmi juga gitu, Mas?
Saya ingin menambahkan gini.
Dibandingkan dari yang disampaikan Mas Fajar, betul.
serangan terhadap mk terhadap putusan mk betul
Terhadap putusan putusan pengadilan yang dianggap tidak berpihak oleh orang yang merasa dirugikan, puas nggak puas kan itu biasa terjadi.
Tapi yang ini saya katakan sangat serius karena ditujukan.
Adresat suratnya itu satu, ketua MPR, ketua DPR yang sebenarnya adalah meminta dukungan lembaga-lembaga yang punya kewenangan untuk mengubah undang-undang dasar agar kemudian bersama.
Bedanya apa sama serangan 2006 yang lalu? Kalau quote unquote kita bicara serangan.
Pernyataan kemudian membuat merevisi undang-undang MK yang kemudian bisa di GR ke MK.
Tapi kalau MK nggak punya kewenangan JR Undang Undang Dasar, ini kan ingin mengumpulkan MPR itu anggota DPR dan anggota DPD.
Hai ketua DPR, Anda kan selama ini kira-kira gini lah, memprovokasi lah kira-kira, memprovokasi ketua DPR.
Hei ketua DPR, ini MK ini udah membahayakan kita, membahayakan kepentingan kepentingan kita.
Mari kita galang untuk mengumpulkan sepertiga dari suara di MPR untuk bisa diajukan usulan perubahan undang undang dasar.
Usulannya bukan membubarkan se ekstrim seperti Anda katakan.
Tapi kemudian persis sama apa yang terjadi 2006 kemudian berakhir pada revisi undang-undang yang ya quote unquote sedikit memotong, memangkas.
Kalau bahasa saya segera. Kita jangan menghilangkan kata segera dalam surat itu.
Segera meninjau ulang.
Lo meninjau ulang, lembaga udah banyak perannya seperti MK ditinjau ulang apanya?
Kalau mau ninjau ulang ini kan seperti ini, memercak air kemudian kena muka sendiri.
Kalau ditinjau ulang, DPD dong ditinjau ulang.
Jadi lebih serius ini ya.
DPD ini survei lembaga, saya mau bicara survei lembaga tanggal 5 Juli.
Dari 10 lembaga, DPD itu dari 11 lembaga, DPD peringkat 10.
Dia cuma unggul daripada DPR.
MK peringkat 5.
Nah kalau ukurannya ini publik sebagai pemilik sah republik ini, ya DPD dong yang harusnya ditinjau ulang.
Tapi dibanding kalau kata Mas Fajar tadi serangan-serangannya sudah biasa, serangan quote unquote dari DPD kali ini lebih berbahaya dan lebih.
Lebih berbahaya karena wujudnya surat resmi DPD ditujukan kepada lembaga lembaga yang berwenang mengubah undang undang.
Saya mau tanya sama Mas Fajar.
Sebenarnya ini kan asbabunuzulnya sampai keluar surat ini kan pasti kita tahu putusan MK terkait dengan apa namanya pengurus partai politik tidak boleh mencalonkan diri lagi.
Sudah konsultasi, sudah ngobrol dari hati ke hati, sudah berbicara dengan terbuka belum antara pimpinan MK dengan pimpinan DPD terkait dengan putusan?
Setelah putusan.
Ini kan putusan yang dijadikan.
Masalah atau premis untuk quote unquote memprovokasi membubarkan ini.
Saya lupa tanggalnya, tetapi waktu itu ada permintaan dari DPD untuk melakukan rapat konsultasi dengan hakim konstitusi, dengan ketua MK lah gitu ya.
Tapi kemudian karena ada kesibukan persidangan di Mahkamah Konstitusi, maka itu minta dijadwalkan ulang.
Dan tempatnya tidak di DPD tetapi di Mahkamah Konstitusi.
Nah, setelah itu memang betul.
Beberapa pimpinan DPD itu datang ke MK untuk melakukan ya semacam rapat konsultasi.
Sudah ketemu berarti ya?
Dan MK memastikan bahwa yang disampaikan di dalam pertemuan itu, rapat konsultasi itu ya sebatas menjelaskan apa yang sudah menjadi putusan Mahkamah Konstitusi kan begitu.
Tetapi ternyata setelah rapat konsultasi itu yang keluar dari suara DPD itu berbeda.
Kita kemarin mencermati bahwa ada pemberitaan di masyarakat yang akhirnya harus diklarifikasi oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi dikatakan setelah bertemu dengan pimpinan Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi seolah olah mengatakan bahwa ini berlaku, putusan ini berlaku untuk pemilu tahun 2024, bukan 2019.
Nah, oleh karena itu MK kemudian melakukan klarifikasi.

Tidak ada pernyataan pernyataan dari Mahkamah Konstitusi yang bertentangan atau tidak sesuai dengan putusan MK.
Itu sebetulnya ya yang dimaksud dari hati ke hati tadi sebetulnya sudah.
Sudah clear itu sebenarnya.
Dan dalam rapat konsultasi atau pertemuan itu juga sudah clear.
Tidak ada masalah, tidak ada perdebatan, tidak ada kesalahpahaman.
Semua punya level pengertian yang sama.
Jadi memang saya kira ini adalah ekspresi dari kekecewaan.
Tadi dikatakan Mas Bayu itu oknum-oknum gitu. Ada.
Tidak semua saya kira memang.
Pimpinan loh mas, pimpinan yang memakai cap, memakai tanda tangan ini resmi.
Nah, oleh karena itu ini sebetulnya memang kalau saya katakan tadi ini bukan yang pertama, betul.
Tetapi ini adalah menurut kami ini adalah ekspresi kekecewaan yang tentu derajatnya sudah agak berat gitu kan.
Kita tahu dulu ada penelitian di tahun 2002.
Tom Ginsburg mengatakan itu meneliti MK Thailand, MK Mongolia, MK Korea.
Itu negara-negara demokrasi baru.
Di situ kemudian ditemukan ada beberapa sikap terhadap putusan Mahkamah Konstitusi.
Ada pertama ini yang paling ideal adalah melaksanakan, menerima, menghormati putusan MK.
Yang kedua mengabaikan.
Yang ketiga menolak putusan MK.
Yang keempat itu melakukan serangan balik.
Serangan balik terhadap Mahkamah Konstitusi.
Karena apa? Karena kecewa terhadap putusan-putusannya. Gitu.
Serangan balik itu bisa dilakukan melalui apa?
Pertama, mencoba mengurangi kewenangan MK.
Melalui revisi undang.
Sudah dilakukan dan gagal.
Bahkan melalui amandemen undang undang dasar gitu.
Atau yang satu lagi mendudukkan orang orang yang lembek gitu ya menjadi hakim hakim konstitusi.
Saya kira tesis Ginsburg ini menjadi benar pada konteks ini gitu kan.
Karena apa? Karena faktor kekecewaan terhadap putusan.
Saya kira ini sekali lagi kami ingin mengatakan bahwa ini kultur hukum yang tidak bagus menurut kami.
Bahwa kemudian sebuah lembaga negara menunjukkan ekspresi yang sangat jelas ketidakhormatannya, ketidakpatuhannya terhadap putusan Mahkamah Konstitusi.
Putusan peradilan konstitusi.
Jika merasa ini apa?
Ekspresi yang tidak pas, ekspresi yang berlebihan, ekspresi yang salah.
Kenapa pimpinan MK, hakim-hakim MK masih menganggap surat ini surat yang biasa saja, Mas Fajar?
Sampai hari ini belum ada.
Sampai hari ini memang belum ada respon yang resmi dari 9 hakim konstitusi gitu ya.
Jadi memang apakah ini belum direspon atau memang tidak perlu direspon.
tidak perlu direspon kan kira kira begitu
Tidak perlu direspon ini karena apa?
Ini biar publik yang menilai gitu kan.
Tadi Mas Bayu katakan juga ini apa kewenangan DPD kemudian mengomentari putusan MK, menganggap atau memandang putusan MK ini bertentangan dengan konstitusi ini.
Ini biar publik kemudian yang menilai.
Tidak mau direspon, belum direspon, tapi bagaimana jika lembaga-lembaga tinggi lain yang kemudian merespon dengan baik ajakan dari DPD membubarkan MK ini?
Dan apakah sebenarnya saya mau tanya juga ke Mas Fajar.
MK sebenarnya Anda merasa MK layak dibubarkan apa nggak sih?
tapi jawabannya lebih asing
saya ingin menjawabnya lebih asing
Di segmen berikutnya kami akan segera kembali.
Sebelum saya lanjutkan dialog, saya mau tanya ke Mas Bayu.
Tapi kami ingin mengkonfirmasi atau mengklarifikasi dulu.
Kami sebelumnya sudah mendapatkan konfirmasi kehadiran.
Partisipasinya dalam dialog kali ini akan kehadiran dari Benny Ramdhani, Ketua Komite 1 DPD RI.
Namun yang bersangkutan di saat-saat terakhir menjelang dialog membatalkan kesediaannya untuk bisa berpartisipasi dalam dialog kami hari ini.
Tapi kami sekali lagi sudah berusaha menghubungi dan juga sudah mendapatkan kepastian tadinya.
Namun lagi-lagi di saat-saat terakhir Benny Ramdhani, Ketua Komite 1 DPD RI, membatalkan kesediaannya.
Sebelum saya tanya ke Mas Fajar, layak dibubarkan apa enggak, buat dia pasti nggak layak.
Tapi saya minta pertimbangannya.
Mas Bayu, tadi kan MK mengatakan tidak merespon atau belum merespon.
Berarti ini masih idle nih, masih belum ada tanggapan apa-apa.
Lah MK diam saja.
Bagaimana jika DPD berhasil mempengaruhi lembaga lembaga tinggi lainnya yang disurati?
Presiden, ketua DPR, MPR dan lain-lainnya untuk mendukung perspektif politik ini?

Kalau kita lihat orang membuat surat, apalagi pernyataan politik.
Itu kan ada maksudnya, tidak berhenti di sekedar pernyataan politik.

Apalagi surat itu tadi saya katakan adresatnya ditujukan kepada pimpinan pimpinan lembaga tinggi.

Untuk mengubah undang undang dasar atau sekecil kecilnya tadi.
Kalau melembekkan melalui revisi undang undang, presiden itu kan punya kewenangan bersama DPR.
Untuk melakukan perubahan undang undang MK.
Dan tiga lembaga itu MA, Presiden, DPR itulah yang memasok hakim-hakim konstitusi kan gitu.
Jadi menurut saya dalam konteks ini semua lembaga pimpinan lembaga tinggi yang dituju itu.
Kalau kemudian disasar oleh DPD karena punya tujuan, karena itu tadi.
Mereka lah yang punya. DPD nggak bisa jalan sendiri nih, karena DPD kan terbatas kewenangannya tadi di pasal 22D.
Tapi lembaga lembaga itulah yang bisa mewujudkan mimpi DPD, mimpi DPD nih, cita-cita DPD.
Untuk membubarkan Mahkamah Konstitusi.
Menurut Anda siapa yang akan jalan beriringan dengan DPD, bergandengan tangan dalam mewujudkan mimpi politiknya?
Paling dekat DPR. Karena DPR juga akan ya diprovokasi bahwa kan selama ini undang-undang yang Anda buat.
Banyak dibatalkan oleh MK.
Contoh MK itu 2013 2017, 2003 2017 ada kurang lebih 1007 putusan.
Jadi senasib sepenanggungan.
Bertentangan dengan undang undang dasar.
Karena mengatakan, buat apa kita capek-capek bikin undang-undang kalau dibatalkan oleh MK?
Ngapain kita memelihara anak macan, kira-kira kan gitu kan.
Sekarang bukan anak macan, udah jadi macan nih kira-kira gitu bagi yang punya kepentingan itu.
Maka sekarang bola ada di pimpinan pimpinan lembaga tinggi negara yang terima surat itu.
Punya potensi nggak mendapatkan dukungan, Mas Bayu?
Punya menurut saya. Kalau kemudian lobby lobby politik dilakukan oleh DPD.
Maka menurut saya ini saatnya ketika sama, ketika KPK pada waktu itu.
Juga orang mengganggu KPK, lembaga-lembaga parlemen mengganggu KPK.
Bubarkan KPK, tinjau kewenangan KPK, angket KPK.
Kan semua kemudian menyatakan kami masih membutuhkan KPK.
Kita mendukung KPK.
Pimpinan lembaga tinggi negara mengatakan itu.
Maka saya hari ini mengatakan harusnya hal yang sama juga dilakukan terhadap MK.
Apa yang bisa dilakukan?
Balas surat DPD, nyatakan, hai DPD, kami mendukung keberadaan MK karena MK ini adalah anak kandung reformasi.
Termasuk MK sendiri harus merespon apa tidak?
Kalau MK menurut saya mau merespon apa pun kan ini subyek yang dituju oleh DPD kan.
Tapi seharusnya lembaga lembaga di luar itu tadi mengatakan, hai DPD.
Ini MK ini lahir sama dengan dirimu.
MK sama, ditetapkan dalam amandemen ketiga 9 November 2001.
Ini anak kandung reformasi, publik sayang dengan MK.
Meskipun pernah ada catatan, nanti harus mengakui MK juga pernah mengalami problem.
Ketua MK pernah tersandung kasus korupsi, hakim MK.
Tapi kan MK sudah dapat ganjaran atas itu.
Survei pada waktu itu mengatakan ketidakpercayaan publik meningkat.
Tapi sekarang MK berbenah kan.
MK melakukan segala upaya putusan putusannya.
Jadi sikap politik terkait dengan lembaga-lembaga yang diajak oleh DPD untuk mendukung putusannya ini harus tegas ya.
Harus tegas, tidak bisa diam.
Kalau diam, maka itu sama saja dengan membiarkan DPD dan bahkan mungkin sedang berlaku lobby lobby politik di belakang itu.
Dan itu mungkin terjadi?
Dan itu mungkin terjadi.
Mas Fajar, Anda merasa atau MK sendiri merasa apakah lembaga Anda layak dibubarkan apa enggak?
Ini pertanyaan prinsipil.
Kalau DPD merasa layak sekali tadi makanya ada surat itu.
Ya tentu ini semua rakyat bisa ditanya gitu kan.
Apa kemudian kontribusi Mahkamah Konstitusi terhadap pembangunan hukum dan pembangunan demokrasi kita.
Tapi saya ingin katakan bahwa jalan katakanlah meninjau ulang tadi itu diartikan sebagai membubarkan gitu ya.
Jalan untuk katakanlah membubarkan MK itu tentu jalan yang panjang.
MK itu adalah
jalan untuk jalan untuk jalan yang lebih jauh
Kewenangan.
Katakanlah mau mengaman.

Undang-undang dasar itu tidak gampang, tidak sederhana, biayanya mahal, energinya banyak gitu kan.
Kalau mau melakukan peninjauan ulang terhadap kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Kewenangan Mahkamah Konstitusi itu diberikan secara limitatif oleh Undang-Undang Dasar.
Undang-undang Mahkamah Konstitusi itu hanya

Jadi pembentuk undang-undang itu tidak boleh menambah atau mengurangi kewenangan MK.
Artinya celah untuk meninjau ulang, katakanlah mengurangi kewenangan, melemahkan kewenangan.
Atau kemudian membubarkan Mahkamah Konstitusi itu jalan yang panjang.
Meskipun tadi Mas Bayu mengatakan mungkin, mungkin iya, tetapi jalannya panjang gitu.
Mari kita tanya kepada publik bagaimana peran MK sejauh ini, sejauh 15 tahun MK ada.
Bagaimana kontribusinya terhadap pembangunan hukum, pembangunan demokrasi.
Dan pembangunan nasional secara keseluruhan.
Mari kita tanya kepada publik.
Kan begitu jauh. Anda lihat MK jauh lebih berkontribusi dibanding lembaga yang meminta Anda dibubarkan apa tidak? Itu adalah fakta.
Itu adalah fakta.
Bahwa kemudian putusan putusan MK itu memberikan legal policy baru terhadap undang undang itu adalah fakta.
Oke, satu fakta lain yang juga agak.
Meresahkan, bukan meresahkan, dibicarakan oleh publik adalah.
Saya mau tanya Mas Fajar, dalam hal ini apakah MK merasa mendapatkan dukungan juga?
Dari lembaga-lembaga tinggi negara lainnya untuk membantu memuluskan.
Atau mungkin mengafirmasi apa putusan putusan MK.
Kalau kita lihat terakhir Mahkamah Agung quote unquote meskipun secara tidak langsung.
Itu kesannya di publik menegasikan atau membatalkan putusan MK terkait hal ini gitu.
Perspektif Anda seperti apa?
Ya, saya kira memang ini kembali lagi.
Kepada kultur kita bagaimana kedewasaan kita, kesiapan kita menerima putusan pengadilan.
Kita ini negara hukum kan begitu.
Di dalam konstitusi Indonesia adalah negara hukum.
Salah satu prasyarat tegaknya negara hukum adalah penghormatan terhadap putusan pengadilan.
Pengadilan mana pun, apalagi peradilan konstitusi kan begitu.
Nah, makanya soal kemudian putusan MK itu kemudian menimbulkan polemik, menimbulkan dukungan.
Menimbulkan reaksi macam macam itu sebetulnya wajar.
Tidak semua putusan MK itu bisa membuat happy semua orang gitu kan.
Nah, yang selama ini terjadi gitu ya, tidak ada secara kelembagaan lembaga negara itu menyatakan secara eksplisit.
Ketidaksukaannya terhadap putusan Mahkamah Konstitusi.
Kita sangat menghargai presiden, kita sangat menghargai DPR, yang mereka dua-duanya adalah orang.
Pihak-pihak yang selalu.
Apa namanya? Bahkan dirugikan melalui putusan-putusan MK.
Tetapi ungkapan kekecewaan terhadap putusan MK itu hanya disuarakan oleh orang per orang.
Tidak secara kelembagaan.
Ini apa artinya?
Ini berarti memang secara emosional sejak putusan barangkali ada kekecewaan.
Tetapi ada niat untuk menghormati putusan MK setelah kemudian memahami esensi putusan MK.
Marah itu biasa asal dihormati gitu.
Betul, marah itu.
Bagaimana dengan pengajuan?
Atau keputusan Mahkamah Agung beberapa waktu lalu.
MK melihatnya ini merupakan pembonsaian atau penikungan dari.
Kami kira itu memang kalau benar terjadi.
Karena terus terang kami belum membaca secara utuh putusannya, apa pertimbangannya, kita belum membaca gitu ya.
Tetapi kalau andaikan itu benar, ini tentu sangat disayangkan gitu.
Ini sangat disayangkan. Kenapa?
Karena putusan MK itu kan erga omnes.
Dia itu berlaku bagi seluruh pihak termasuk badan-badan.
Lembaga pengadilan itu harus tunduk kepada putusan Mahkamah.
Konstitusi. Ini menjadi aneh karena apa?
Karena begini, ini PKPU itu kan lahir ketika undang-undang pemilu itu diberi legal policy baru oleh putusan Mahkamah Konstitusi.
Soal syarat caleg anggota DPD ini kan.
Ini sudah diberi legal policy baru.
Lalu kemudian terbit PKPU.
PKPU ini dilaksanakan atau menjadi pelaksanaan dari undang-undang pemilu yang sudah dilengkapi dengan legal policy baru.
Lalu kemudian diuji di Mahkamah Agung.
Kalau kemudian putusannya itu dikabulkan, dikabulkan itu dalam judicial review berarti dia bertentangan dengan undang-undang.
Bertentangan dengan ketentuan peraturan perundang undang di bawahnya.
Pertanyaannya, dia bertentangan dengan apa?
Karena PKPU itu sejatinya hanya melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Tetapi yang ingin saya katakan sebetulnya tanpa PKPU pun sebetulnya undang-undang mahkamah.
Undang-undang pemilu yang sudah dilengkapi dengan legal policy putusan MK itu sudah bisa diberlakukan.
Itu sudah bisa menjadi pegangan bagi KPU.
Jadi saran Anda KPU ikut dengan undang-undang yang sudah diberikan legitimasi oleh.
betul secara hirarki memang begitu
Saya sudah baca putusannya.
Clear, tadi saya sudah baca putusan Mahkamah Agung.
Maka judulnya sebenarnya adalah ketika DPD dan MA goyang MK.
Kenapa? Karena dalam putusan itu jelas.
Ketika DPD dan MA goyang MK. Kenapa?
Di pertimbangan hukum bilang gini, persoalan utama yang harus dijawab oleh MA adalah konflik antara norma hukum berupa putusan MK dengan asas hukum berupa asas non retroaktif.
Bayangkan, dalam pertimbangan MA menguji putusan MK dengan asas hukum non retroaktif.
Berarti jadi temennya bukan cuma DPR, ada Mahkamah Agung juga.
Kita akan lihat.
Baik, baik Mas Bayu, Mas Fajar, terima kasih.
Sayang sekali waktunya tidak banyak.
Tapi kita tentu saja ini harus jadi refleksi kita ke depan.
dan ini saya rasa bukan masalah kecil
Bukan masalah kecil.
Bukan masalah yang harus disepelekan.
Ini juga menjadi isu publik yang harus diperdebatkan dan juga dibicarakan karena ini menyangkut dengan lembaga lembaga tinggi negara.
terima kasih mas bayu terima kasih mas fajar
Atas perbincangannya. Senator adalah orang yang mewakili daerahnya di gedung parlemen.
Sementara partai politik bermuara pada kekuasaan.
Bila senator berambisi menggoyang keberadaan MK, publik patut bertanya kepada siapa senator berpihak.
Rakyat atau partai politik?
Kami akan kembali usai jeda berikut.
CNN Indonesia Prime News.